Kabupaten Maluku Tengah.
Ada sejumlah kapal yang bisa Anda gunakan untuk berlibur ke Banda Neira.
Dari Ambon ini ada kapal yang berangkat kepada daerah dengan berbagai waktu tempuh perjalanan.
Ada yang 8 jam, ada yang 14 jam, bahkan lebih.
Tetapi kapal ini tidak setiap hari berlayar menuju Banda Neira.
Nah, ada juga loh selain kapal, pesawat udara.
Ini waktu tempuh perjalanannya bisa 1 jam perjalanan saja untuk terbang.
terbang ke banda neira
Tapi itu pun lagi-lagi pesawat tidak setiap hari terbang.
Itu pun kalau dapat tempat duduk ya.
Karena gampang sekali habis tempat duduknya karena jumlah seatnya terbatas.
Jadi tips bagi Anda yang ingin berlibur ke Banda Neira adalah
Lakukan perencanaan jauh-jauh hari ya.
Memastikan dan memesan tiket moda transportasi itu harus diprioritaskan.
Nah, mau pilih kapal ataupun pesawat?
Sesuaikan dengan budget dan waktu berlibur yang Anda miliki.
Ini adalah kapal dengan durasi perjalanan tercepat dari Ambon ke Banda Neira.
Memiliki 8 dek berkapasitas 3.000 penumpang.
Di kelas ekonomi, ada kabin yang bisa Anda gunakan untuk tidur atau beristirahat.
Kalau Anda kurang merasa nyaman untuk beristirahat atau tidur di kabin kelas ekonomi seperti ini,
Sebenarnya kapal ini juga punya fasilitas kamar atau tempat tidur yang bisa disewakan.
Tapi itu kerap cepat habis dipesan ya Bu ya?
Bisa nggak kebagian kalau nggak cepat untuk memesannya.
Ibu sendiri kalau dari Ambon ke Banda Neira, dari Banda Neira ke
Ambon memang sering pakai kapal?
Iya, sering, sering pakai kapal.
Karena dia punya tiketnya terjangkau.
Terus untuk durasi dia punya perjalanan itu cepat.
Kalau kapal lain dia masih durasinya lama.
Murah ini menjadi alasan mereka ini lebih memilih untuk naik kapal ke Banda Neira dibandingkan dengan
Naik pesawat ya, Bu, ya.
Karena kalau naik pesawat ongkosnya bisa sekitar Rp330.000.
Dan juga mereka mempertimbangkan alasan keselamatan ya.
Mereka lebih merasa aman kalau naik kapal ke Banda Neira.
Melintasi Laut Banda, perlu waktu sekitar 8 jam berlayar dari Ambon menuju Banda Neira.
Namun ketepatan waktu tiba tergantung kondisi angin dan gelombang laut.
Karena angin kencang, kapal yang saya tumpangi sempat sulit berlabuh saat tiba di Banda Neira.
Ada tips nih bagi Anda yang berencana melakukan perjalanan ke Banda Neira menggunakan kapal.
Sebaiknya pada bulan-bulan Mei.
Bulan Mei, kemudian bulan Agustus sampai dengan September.
Biasanya laut dalam kondisi tenang.
Kemudian hujan agak jarang.
Kalau kita dari Ambon biasanya angin tenggara.
Angin tenggara yang diikuti dengan laut bergelombang.
Sehingga kecepatan kapal menurun ya.
Sehingga waktu tempuhnya agak sedikit lama.
Pulau Neira adalah pusat kota Kecamatan Banda.
Pulau ini berseberangan dengan Gunung Banda Api yang memesona.
Keindahannya menjadikan Banda Neira kerap disebut surga di timur Indonesia.
Banda Neira pernah disebut sebagai kota metropolis di abad 18.
Karena tata kotanya dianggap lebih maju daripada daerah lain di Maluku.
Ada banyak bangunan peninggalan masa kolonial Belanda di Banda Neira.
Sebagian menjadi milik perorangan, dijadikan toko atau bahkan restoran.
Sebagian lagi dijadikan cagar budaya.
Gereja Tua Neira menarik perhatian saya.
Gereja berbentuk persegi panjang bergaya Eropa ini dibangun pada 20 April 18.
Oleh misionaris asal Belanda, Maurits Lancius dan John Hooke.
Uniknya, ada 30 nisan berbahan batu andesit di lantai ruang ibadah gereja ini.
Masing-masing nisan memiliki tulisan berbahasa Belanda.
Banyak orang menganggap gereja ini dibangun di atas kuburan prajurit Belanda.
Namun sebenarnya tak demikian.
Jadi sebenarnya nisan-nisan di bawah ini makamkah atau hanya sekedar prasasti saja?
Nisan-nisan di sini ini hanya sekedar prasasti atau monumen peringatan terhadap orang-orang penting di masa VOC Belanda.
Pada saat itu yang pernah menjadi gubernur atau jabatan-jabatan tertinggi di Provinsi Van Banda pada saat itu.
Nah, sehingga ketika pembangunan gereja ini di tahun 1873, ini dibuatlah monumen-monumen ini.
Atau mungkin monumen yang ada di bawah sini ini.
Ini dipindahkan dari kuburan mereka yang lama ke sini.
Sebagai bentuk peringatan bahwa mereka itu pernah menjabat sebagai orang-orang penting.
Nah, sebenarnya kalau mengacu pada era-era awal kedatangan orang VOC di Banda.
seperti yang ada di pulau aide di gereja bethlehem yang dibangun tahun seribu enam ratus sebelas
Itu kita bisa lihat bahwa di dalam gereja itu sendiri tidak pernah ada kuburan di dalam gereja.
Justru kuburannya ada di samping gereja semua.
Dalam kepercayaan mereka bahwa kuburan yang dekat dengan gereja itu berarti dia itu akan dekat dengan Tuhan.
Gereja ini memiliki sebuah balkon yang juga digunakan untuk beribadah.
Namun hanya dilengkapi beberapa kursi.
Jadi dalam ibadah, orang-orang Belanda ini beribadah di bawah di ruang gereja ini.
Sementara untuk balkon ini adalah tempat khusus bagi orang lokal di Banda.
Jadi orang-orang lokal, pekerja-pekerja.
Yang bekerja di orang Belanda ini.
Pekerja rumah tangga atau apa pun.
Mereka yang beragama Kristen akan beribadah di balkon ini.
Sementara orang-orang Belanda atau majikannya beribadah di bawah sana.
Destinasi wisata sejarah yang saya kunjungi berikutnya adalah Rumah Pengasingan Bung Hatta.
Siapa yang tak kenal dengan Muhammad Hatta?
Pejuang kemerdekaan dan menjabat sebagai wakil presiden Indonesia pertama.
Di rumah inilah Bung Hatta pernah tinggal saat menjalani hukuman sebagai tahanan politik kolonial Belanda selama 6 tahun.
mulai seribu sembilan ratus tiga puluh enam hingga seribu sembilan ratus empat puluh dua
Hatta cinta dengan buku.
Bahkan saat diasingkan ke Banda Neira, ia membawa 16 peti berisi buku.
Buku-buku itu dulu dibawa dari Jakarta ke tempat pengasingan.
Sebelumnya di Bovendigul, Papua, lalu dibawa ke Banda Neira.
Di teras bangunan belakang rumah terdapat meja dan kursi yang masih tertata rapi.
Saat pengasingan bersama Syahrir, Hatta membuka sekolah sore di Banda Neira.
Di sini ada papan tulis dan beberapa bangku kayu.
Jadi waktu itu mereka mengajari anak-anak Banda mulai dari aritmetika hingga bahasa Inggris.
Patriotisme dan nasionalisme juga ditanamkan kepada anak-anak Banda kala itu.
Pada tahun 2008, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan menetapkan bangunan rumah pengasingan Bung Hatta sebagai cagar budaya dari Provinsi Maluku.
Namun kurang terawat.
Salah satu yang mungkin bisa saya sampaikan untuk pemerintah adalah mereka menganggarkan untuk setidaknya.
Memiliki pendanaan terhadap perawatan tempat peninggalan sejarah.
Itu yang paling pertama.
Karena meskipun kita punya banyak tempat sejarah yang ada, tapi kalau tidak dirawat ya sama saja dia akan rusak.
Lebih banyak yang bercabang, yaitu dari jenis Acropora.
Ada juga beberapa jenis foliosa atau karang bunga.
Yang berada di kedalaman 3 sampai 5 meter.
Tapi yang lebih dominan itu yang jenis Acropora branching ini.
Jago sekali loh. Tadi dia dapat terus ya.
Banda Neira dikenal sebagai daerah penghasil pala.
Selain menjadi bumbu masak, pala juga bisa menjadi alat bermain.
Seperti yang dimainkan oleh anak-anak Banda ini nih.
Jadi anak-anak ini sedang bermain permainan tradisional di Banda, namanya Patok Pala.
Yuk coba lempar lagi yuk, Om pengen lihat.
Sebelum bermain, kita tentukan dulu siapa yang mendapat giliran pertama melempar ya.
Patok pala adalah permainan yang memerlukan konsentrasi.
Targetnya adalah biji pala yang terpasang di depan.
Jarak melempar bisa beragam.
Meter saja cukup sulit bagi saya.
Tapi bagi mereka tampak mudah.

jadi kita bisa lihat bagaimana ini berjalan
Jadi ada patok kayu seperti ini dan ada pala. Nah,
Ini pala ini dijajarkan seperti ini.
Jadi mereka seperti bertaruh ya, setiap orang pasang 5 pala, mereka akan pasang 5 pala seperti ini.
Jadi ketika mereka melempar gacu.
Pala yang mereka pegang kena keluar garis seperti ini.
Maka pala yang dari sini ke sini menjadi milik mereka.
Yuk di bawah yuk.
Tapi kalau kena patoknya ini jatuh seperti ini,
Maka semua pala menjadi milik dia.
Seru lagi ya.
Jadi tinggal sisa segini ya.
Harus dapat semua ya.
Agar mendapatkan semua pala yang dipasang, harus kena patok kayunya nih.
Tapi cukup sulit menjatuhkannya.
Biji palanya saja deh.
Ngomong-ngomong, kalau mereka berhasil mendapatkan banyak biji pala, digunakan untuk apa ya?
Jadi kalau dapat pala banyak biasanya diapain palanya?
Dibawa ke rumah.
Iya, bantu mama masak.
iya dikasih bapak masak
kasih bapak masak
Nggak dijual? Nggak.
Nah, selain patok pala ini biasa pala kamu mainkan main apa saja sama teman-teman?
mutel itu seperti
Seperti ini sudah.
Jadi ada banyak sekali permainan yang mereka bisa mainkan hanya dengan menggunakan pala.
Yuk, masak lagi yuk.
Ada
Pulau di Kecamatan Banda, 4 di antaranya tidak berpenghuni.
Kali ini saya akan berwisata bahari ke Pulau Nailaka.
Dari Pulau Neira memerlukan sekitar 1,5 jam dengan menggunakan kapal.
Berada di sisi utara Pulau Run.
Pulau Nailaka memiliki pantai berpasir putih yang dikelilingi jernihnya air laut.
Keindahannya membuat pulau kecil ini kerap disebut surga tersembunyi di Banda.
Jadi pulau ini dekat sekali dengan Pulau Run.
Jadi kalau air laut sedang surut, kita bisa berjalan kaki menyeberang sampai ke ujung Pulau Run.
Tapi itu tergantung musim ya.
Saat musim angin barat, air lautnya surut pada pagi hari.
Tapi kalau musim angin timur, air lautnya surut pada sore hari.
Satu lagi kelebihan Pulau Nailaka.
Di sini kalau Anda beruntung cuaca sedang cerah, Anda bisa melihat matahari terbit dan matahari terbenam.
Lanjut, waktunya menikmati keindahan bawah laut di Banda Neira.
Ini adalah salah satu spot terbaik untuk menyelam.
Di Banda Neira, namanya Lava Flow.
Lokasinya berada tepat di bawah Gunung Banda Api.
Magma Indonesia mencatat gunung ini pernah mengalami letusan sebanyak 24 kali.
Dan menghasilkan kolom letusan setinggi 3.000 sampai 5.000 meter.
Nah, lavanya mengalir ke bawah, kemudian bawah lautnya ditumbuhi terumbu karang.
Kita ingin lihat seperti apa.
Pemandangan bawah laut di kaki Gunung Banda Api ini memanjakan mata saya.
Hamparan terumbu karang tumbuh subur dengan kemiringan sekitar 30 derajat ke arah laut lepas.
Lebih banyak yang bercabang yaitu dari jenis Acropora.
Ada juga beberapa jenis foliosa atau karang bunga yang berada di kedalaman 3 sampai 5 meter.
Tapi yang lebih dominan itu yang jenis Acropora branching ini.
Diperkirakan aneka terumbu karang di sini tumbuh subur sejak 35 tahun silam.
Mengingat Gunung Banda Api terakhir erupsi pada 19.
Lokasinya itu berada kan di dekat gunung berapi.
Yang mana zat-zat kapur yang ada di gunung api itu dimanfaatkan untuk pertumbuhan terumbu karang.
Karena memang terumbu karang itu terbentuk dari zat-zat kapur itu.
Yang kedua, salinitas.
Dan kecerahan dari air laut itu.
Semakin cerah, semakin bagus salinitas air laut, semakin bagus pertumbuhan terumbu karang.
Hasil survei keragaman hayati yang dilakukan organisasi sosial asal Amerika Serikat, The Nature Conservancy, pada tahun 2002 mencatat.
Perairan Banda Neira.
Setidaknya memiliki 310 jenis karang dan 500 jenis ikan.
Sementara, hasil kajian cepat kelautan 2012 menyatakan Napoleon adalah jenis ikan yang melimpah.
Karena banyak ditemukan hampir di semua pulau di Banda.
Jadi saya bisa melihat terumbu karang tumbuh di atas batu hitam karena bekas guguran lava.
Dan ini menjadi habitat banyak sekali jenis ikan, indah banget.
bikin saya takjub disini bersih
Tidak ada sampah.
Selain Napoleon, ada banyak jenis ikan yang hidup di perairan ini.
Kalau sedang berwisata bahari ke sini, jangan buang sampah sembarangan ya.
Agar habitat mereka tetap bersih.
Warga pun bisa menari.
Seperti saya dan Mama.
Ani.
terima kasih kak
Hehehe.
tapi pasti ada teriar

saya sanggup bahwa ini sama sekarang
Suasana Pelabuhan Lamani di Pulau Neira setiap pagi.
Pelabuhan ini menjadi tempat singgah kapal motor.
Dari Pulau Banda Besar, Hatta, Ai, dan Run.
Kapal-kapal ini tak hanya mengangkut penumpang.
Tapi beberapa di antaranya membawa bahan makanan.
Dari luar Neira untuk dijual.
Jadi tadi ini beli singkong. Iya.
Singkong langsung ini datang dari Pulau Ai.
Gitu ya. Dapat harga berapa? Dapat.
Satu karung 170. 170.
Ribu. Jadi dua 340. 300.
rp tiga ratus empat puluh tidak mau beli di pasar di pulau neira

Tidak ada lagi. Nanti dari sana Pulau Ai bawah baru katong beli.
Kalau misalkan di sini ada pun harganya beda.
Kadang kalau sama ojek bisa dapat 400.
Hampir dua kali lipat ya.
Ini mau diangkat, Bang?
Ikan hasil tangkapan nelayan juga dijual di pelabuhan ini.
Iya, terima kasih.
Apalagi kalau dimasak menggunakan pala.
Pala, rempah yang menjadi primadona di Kepulauan Banda.
Buah yang satu ini punya banyak manfaat.
Daging buahnya bisa untuk bumbu masak.
Bisa untuk manisan.
Sementara bunga palanya.
Bisa untuk bumbu masak.
Dan biji palanya juga untuk memasak.
Jadi saya mau coba bagaimana daging buah pala ini diolah.
Menjadi kuliner khas Kepulauan Banda.
Ikan kuah asam pala.
Nih yang masak nih, Mama Rini.
Mama Rini sudah siap?
Untuk memasak ikan kuah asam pala,
Yang digunakan adalah daging buah pala.
Warnanya putih kekuningan.
Kementerian Pertanian mencatat.
Daging buah pala bergetah dan bersifat
Astringensia atau pengerut.
Yang mampu mengecilkan pori-pori kulit.
Irisan daging buah pala yang telah dikupas direbus.
Kemudian masukkan serai.
Dan bawang merah.
Sajikan dalam keadaan hangat ya.
Ikan kuah asam pala siap disantap.
Tampilannya terlihat sederhana.
Tapi rasanya menggugah selera.
Pas untuk saya.
Yang menyukai masakan ikan berkuah.
Sebenarnya untuk dijadikan menu ikan kuah asam pala ini.
Bisa menggunakan berbagai jenis ikan ya Mama ya.
Dan ini ikan cakalang ini.
Aduh, dagingnya memang empuk.
Ini sama sekali nggak amis.
Karena memang daging buah palanya ini.
Ini memang rasanya asam sekali dan menyegarkan.
Jadi nggak pakai jeruk, nggak pakai asam jawa.
Kuahnya ini asam sekali.
Tepat seperti namanya, ikan kuah asam pala.
Dan daging buah palanya ini baru dimasak 15 menit ya.
Kalau ingin lebih lembut lagi daging buah palanya, ini harus direbus sekitar 1 jam.
Perjalanan saya lanjutkan ke Pulau Ai.
Sekitar 1 jam dari Pulau Neira menggunakan kapal.
Saya menemui Sanen Hamid di pulau ini.
Kakek berusia 68 tahun ini adalah pelestari sawat, musik tradisional di Maluku.
Jadi saya juga punya hobi di situ lagi.
Jadi saya apa istilahnya, saya pimpin ini kalau bisa barang ini jangan dia hilang.
Kalau bisa dia turun sampai di anak cucu saya masih semua supaya bisa tahu toh.
Karena ini orang tua-tua peninggalan untuk anak cucu, jangan kita kasih hilang.
Kesenian sawat konon dibawa oleh orang Seram ke Pulau Ai.
Instrumennya terdiri dari rebana, suling, tifa, dan gong.
Kulit kambing adalah bahan.
Terbaik untuk Rebana dan Tifa.
Jadi kalau pukul itu tangan kita sakit.
Kan dia kurang bunyi toh.
Bunyinya seng ting ting seng.
Dia sembunyi begitu.
Itu kalau kulit apa?
Itu kalau kuli kerbau, kuli sapi, kuli rusa.
Kalau kulit kambing ini bagus.
Karena dia tipis toh, jadi bagus.
Punya bagus, enak.
Tifa adalah alat musik khas Indonesia bagian timur.
Khususnya Kepulauan Maluku dan Papua.
Memainkannya dengan cara dipukul.
Nada yang dihasilkan Tifa memegang peranan penting dalam musik sawat.
Jadi ini sulit sekali loh.
Tifa ini sebenarnya kalau di musik sawat, ini fungsinya untuk apa, Om?
Khususnya di sawah.
Ini untuk ketukan atau seperti apa?
Iyo, ketukan itu, Pak. Ketukan.
Jadi untuk mengawali Yang ada ini, Pak. Yang ada.
Jadi kalau di sini saya sudah salah.
Berarti sana bisa salah juga, Pak?
Jadi alat musik yang satu ini, tifa ini memegang peranan yang sangat penting begitu ya. Iya.
Jadi sebenarnya si tangan ini harus kita harus fokus ya.
Yang saat mukul, ini bisa.
Tetap tidak bisa.
Mending Om saja yang
Musik sawat biasanya dimainkan untuk mengiringi tarian pesisir.
Orang Banda biasa menghadirkan kesenian ini dalam sebuah pesta, termasuk pernikahan.
Kelompok kesenian ini hanya ada di Pulau Ai.
Jadi ketika warga di pulau lain menggelar pesta,
Merekalah yang diundang untuk hadir.
Jadi sebenarnya tari sawat ini kalau diiringi dengan musik sawat.
Ini biasanya digunakan untuk hiburan masyarakat, hiburan para nelayan.
Jadi ketika mereka tidak melaut, mereka melakukannya di pantai atau di teras rumah seperti ini.
Dan kalau pesta sedang diadakan ada musik sawat.
Maka warga pun bisa menari, biasa berpasang-pasangan.
Seperti saya dan Mama Nani.
Lanjut lagi ya, yuk Ma.
Menari sambil diiringi musik sawat di Pulau Ai menjadi pengalaman yang tak akan saya lupakan.
Merdunya suara suling, gagahnya pukulan gong dan tifa.
Serta dengungan khas rebana membentuk irama yang membuat saya seakan tak ingin berhenti bergerak.
sawat di pulau ai
Sawat mewarnai perjalanan saya di Banda Neira.